Polisi dan Badan POM mengumumkan dua perusahaan yang diduga melakukan tindak pidana terkait dengan kasus gagal ginjal akut.
Kedua perusahaan farmasi ini yaitu PT Yarindo Fartama dan PT Universal Pharmaceutical Industries yang diduga menggunakan etilen glikol dan dietilen glikol melebihi ambang batas dalam produksi obat sirup.
Apakah memidanakan perusahaan farmasi ini merupakan langkah tepat dari BPOM dalam menjalankan fungsi pengawasan?
Untuk membahasnya, sudah bergabung bersama kami Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia, Masdalina Pane.
Selamat malam, Ibu Mas Dalina.
Selamat malam, Mas Reza. Ya.
Ibu, ini bagaimana Ibu melihat langkah dari BPOM yang memidanakan dua perusahaan farmasi ini?
ya kalau sudah masuk ke ranah pidana itu sudah mulai ruwet

Hukum. Tetapi mestinya ini seperti pemadam kebakaran begitu ya. Kunci pencegahannya itu.
Tidak terlihat. Dan itu merupakan kerja Badan POM atau tugas dan fungsi dari Badan POM untuk melakukan pengawasan.
Tetapi ini sudah terlalu jauh dari konteks permasalahan gagal ginjal akut.
Jadi jangan sampai terlupakan ada 325 kasus dan 178 anak meninggal.
Itu jangan dilupakan begitu ya.
Dengan perdebatan terkait dengan obat dan pidana yang akan di.
Kan beritanya itu berpotensi, terancam, diduga begitu ya.
Sampai hasilnya juga ternyata tidak ada unsur kesengajaan begitu.
Dan dalam sejarahnya sejak 2009 ya.
Ketika undang-undang kesehatan diundangkan sampai hari ini belum pernah ada itu perusahaan obat yang dikenakan pasal tersebut.
Sehingga memang diksi.
Yang digunakan tadi betul sekali diduga lalu tercemar begitu ya.
Seolah-olah dilakukan secara tidak sengaja begitu.
Lalu Anda melihatnya bagaimana nih?
Pertanggungjawaban dari BPOM selaku badan pengawas yang punya kewenangan untuk memberikan izin edar obat di masyarakat.
Seharusnya seperti apa?
Ya, fungsi pemerintah itu adalah melindungi ya.
Melindungi dan memberikan perlindungan dan peningkatan kualitas hidup bagi masyarakat kita.
Nah, ketika fungsi perlindungan itu tidak.
Dapat dilakukan, maka tentu ada tanggung jawab atau responsibility dan tanggung gugatnya ya terhadap permasalahan tersebut.
Kalau untuk obatnya ya Badan POM yang kemudian akan bertanggung jawab terhadap hal tersebut ya.
Tetapi sepertinya saat ini terkesan kita saling menyalahkan.
Kemudian menyalahkan Kementerian Perdagangan.
Kemudian menyalahkan perusahaan obat gitu.
Kita tidak pernah melakukan introspeksi apa yang sudah kita lakukan dan mana kelalaian kita di dalam proses pengawasan.
Kalau menurut Ibu sendiri sebenarnya bagaimana sih harusnya fungsi pengawasan yang dilakukan oleh BPOM terhadap perusahaan-perusahaan farmasi sebelum obat ini disetujui dapat beredar begitu?
Saya kira regulasinya sudah ada ya dan itu sudah jelas.
Badan POM itu melakukan proses.
Memberikan izin kepada perusahaan obat yang akan beredar dan itu ada levelnya.
Semua perusahaan obat itu juga apa namanya secara langsung tanpa melalui proses tertentu seperti uji klinik bisa langsung memproduksi obat.
Jadi itu dilakukan Badan POM dengan baik.
Memang sulit kalau sudah masalah pengawasan, kita punya ribuan jenis obat.
Mengawasinya memang menjadi lebih sulit.
Karena itu memang lebih baik itu dilakukan dari hulu.
Kalau tadi kan sudah bicara tentang zat kimia yang tercampur atau memang menjadi pelarut bagi obat tersebut.
Maka itu harusnya dimulai dari Kementerian Perindustrian kalau memang dia diproduksi di Indonesia.
Kementerian Perdagangan kalau kemudian obat tersebut diimpor atau diperdagangkan di Indonesia.
Masuk Badan POM kalau kemudian obat itu menjadi bahan untuk obat dan makanan.
Kalau sudah masuk di Badan POM, nah pengawasan berkala ya, monitoring atau surveillance terhadap obat-obat tersebut tentu harus dilakukan secara berkala.
Jangan menunggu ada kasus dulu baru kemudian kita fokus untuk melakukan pengawasan.
Kan izin yang diberikan adalah selama 5 tahun begitu ya.
Kalau tadi kita dengar bahwa statement sebelumnya dia mengatakan bahwa sudah mendapatkan izin dari 2021 sampai dengan 2022.
Apakah jangka waktu 5 tahun ini merupakan izin yang cukup panjang?
Ataukah 5 tahun tapi cukup, tapi fungsi pengawasannya lebih diperketat lagi nih?
Ya, terkadang kan bahan bakunya itu pemasoknya beda-beda gitu.
Kalau kemarin kita terima informasinya perubahan pemasok ini.
Juga yang harus dilaporkan kepada Badan POM dan juga substansinya juga dicek ya, diperiksa oleh Badan POM.
Nah, jadi setiap itu kalau menurut saya kan ada banyak balai-balai POM di wilayah yang juga bisa melakukan pemeriksaan terhadap obat yang beredar.
Saya kira perusahaan obat sudah mencantumkan substansi atau isi obatnya itu di dalam kemasan.
Dan itu jarang kadang-kadang ya dibaca oleh orang tua.
Badan POM juga bisa melihat dari situ lalu melakukan recheck apakah benar substansi itu dan apakah ada tambahan zat berbahaya di dalam obat tersebut.
Saya kira itu yang harus dilakukan ke depan.
Oke, lalu menurut Anda bagaimana nih dengan posisi dari supplier bahan baku obat?
Apakah mereka memang dapat disalahkan begitu ya?
Seperti dengan perusahaan farmasi yang menyalahkan ambang batas bahan baku obat.
Itu farmakolog ya ngerti tentang hal tersebut.
Tetapi kalau di dalam aturan yang ada, kita lihat satu kelompok ya, perusahaan farmasinya yang dipersalahkan, yang diduga ya.
Yang diduga terhadap hal tersebut.
Oke, kalau Anda lihat sendiri seperti apa melihat kasus ini?
Apakah BPOM juga dapat disalahkan atau terkena undang-undang, mungkin terjerat undang-undang karena kasus ini?
Saya kira ada aspek responsibility dari Badan.
Apa yang sudah mereka lakukan beberapa hari ini juga harus kita apresiasi.
Mereka cukup bergerak cepat.
Tapi saya melihat bahwa kita melupakan kasus awalnya.
Yaitu anak-anak yang terkena gagal ginjal akut ini.
Terus bagaimana pertanggungjawaban negara terhadap mereka?
Kalau terhadap obatnya sudah ya.
Dan saya juga.
Tidak yakin ada faktor kesengajaan sehingga akan terjerat di Undang-Undang Kesehatan di pasal 100.
96 itu belum ada sejarahnya.
Ada obat yang akhirnya dihukum sampai 10 tahun untuk hal tersebut.
Sejak 2009 ya.
Diundangkannya undang kesehatan tersebut.
Jadi yang jangan kita lupakan ini ada 178 anak yang meninggal.
Yang sampai hari ini belum bisa diputuskan.
Apa sih sebenarnya penyebab pastinya?
apakah satu ratus tujuh puluh delapan ini karena obat semua
Jadi azas praduga tak bersalah itu juga harus dikedepankan.
Jangan sampai dilupakan.
Penting untuk kita kawal bersama begitu ya.
Jangan sampai untuk melupakan kasus utama dengan terlalu sibuk untuk menyalahkan siapa begitu ya.
Terima kasih Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia,
Mas Dalina Pane sudah bergabung bersama.